Setelah menyebabkan banjir yang merendam ratusan rumah di Kompleks TVRI Kebayoran Lama, Jakarta.
Tanggul sepanjang 25 meter yang jebol Sabtu kemarin pada Minggu diperbaiki.
Perbaikan tanggul untuk menghindari banjir susulan.
Sejumlah petugas suku dinas sumber daya air Minggu pagi mulai memperbaiki tanggul yang jebol.
Akibat derasnya debit air pasca hujan deras Sabtu kemarin.
Tanggul sepanjang 25 meter ini ditutup dengan karung pasir dan akan dicor sore nanti.
Untuk mengantisipasi banjir susulan.
Jebolnya tanggul Kali Grogol sempat mengakibatkan komplek TVRI dan ratusan rumah di kawasan Kemandoran.
Tergenang banjir hingga 1 meter.
Kawasan ini memang kerap dilanda banjir jika hujan deras.
Kecilnya badan kali membuat aliran air meluap ke jalanan bahkan ke permukiman. Dari jam 7.30, Mbak. 7.30. Sampai 4.30 sih, Mbak. Nanti hari ini sampai, berarti kalau belum selesai lanjut besok? Iya, Iya, lanjut besok, Mbak. Lanjut besok. Oke. Ini meskipun